Bank Indonesia meluncurkan uang pecahan baru senilai Rp75.000 dalam rangka HUT RI.
Yang ke-75. Untuk bisa menukarkan uang pecahan baru ini, masyarakat bisa melakukannya secara
Kolektif dengan jumlah minimal pemohon sebanyak 17 orang. Dan untuk melakukan permohonan tersebut,
Bisa dilakukan secara online. 75 juta lembar uang peringatan kemerdekaan atau UPK dengan
Angka nominal Rp75.000 dapat diperoleh di seluruh Indonesia dengan cara penukaran.
Untuk efisiensi dan menghindari terjadinya kerumunan, BI membuka sistem penukaran secara
Kolektif bagi perusahaan, organisasi, atau lembaga. Animonya yang luar biasa banyak, maka Bank Indonesia
Dalam rangka memperluas jangkauan dan memberikan kemudahan kepada masyarakat untuk dapat memperoleh.
UPK 75 tahun ini, maka kami mengeluarkan kebijakan.
Mekanisme yaitu penukaran secara kolektif. Jadi masyarakat, lembaga, korporasi gitu ya, itu silakan.
Melakukan penukaran secara kolektif. Eva juga menjelaskan untuk bisa menukar uang dengan
Sistem kolektif, penanggung jawab dari perusahaan atau lembaga wajib mengunduh formulir permohonan.
Di situs pintar.bi.go.id.

Mengirimkan data tersebut via surat elektronik ke kantor perwakilan BI di masing-masing daerah.
Setelah mendapatkan balasan surat dari Bank Indonesia.
Penanggung jawab penukaran bisa datang ke kantor BI sesuai dengan tanggal yang telah ditentukan.
Sistem penukaran kolektif ini dirasa cukup efektif diterapkan di tengah pandemi.
Namun penanggung jawab berharap penukaran juga dapat dilakukan di bank-bank lain yang bekerja sama dengan bank sentral.
Sekitar 334 orang, Mbak. Jadi kan lumayan ya, nggak begitu numpuk di sini ya.
Karena lebih efisiensi juga pekerjaannya dan juga mengantri di sini juga lebih aman juga.
Belum, sebenarnya sih ada rasa takut ya karena harus ke Bank Indonesia gitu loh.
Pasti ada rasa ragu gitu loh.
Mungkin lebih bisa disederhanain lewat bank-bank konvensional milik negara kayak Mandiri, BNI, BTN, BRI bisa kerjasama sih.
Jadi nggak harus ke BI gitu.
Sehingga tepat.
Pasaran, semua orang bisa tahu.
Bank Indonesia mengatakan uang kartal pecahan baru ini adalah alat pembayaran yang sah dan berlaku di seluruh Indonesia.
Hingga saat ini Bank Indonesia masih membuka penukaran UPK 75.000 di setiap kantor cabang BI seluruh Indonesia.
Dan akan menutup sistem saat stok habis.